KPK secara resmi telah mengumumkan status hukum dari mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Dugaan tindak pidana korupsi terkait bersama-sama menyalahgunakan kekuasaan.
Dengan memaksa memberikan sesuatu untuk proses lelang jabatan.
Termasuk ikut serta dalam pengadaan barang dan jasa.
Disertai penerimaan gratifikasi di lingkungan Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Dengan masuknya laporan masyarakat ke KPK yang dilengkapi dengan informasi dan data yang akurat.
Sehingga dapat dilanjutkan prosesnya pada tahap penyelidikan.
Dan untuk menemukan adanya peristiwa pidana.
Berproses sehingga diperoleh kecukupan alat bukti untuk dinaikkan ke tahap penyidikan.
Dengan menetapkan dan mengumumkan tersangka sebagai berikut.
SYL, Menteri Pertanian Republik Indonesia, periode 2000.
KS, Sekretaris Jenderal Kementerian Pertanian Republik Indonesia. Ketiga adalah
MH, Direktur Alat dan Mesin Pertanian.
Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia.